Hubungan antara Ibu Megawati Soekarno Putri dan Pak Prabowo adalah hubungan yang baik, saling menghormati.
Seperti yang sering kami sampaikan bahwa secara pribadi hubungan antara Ibu Megawati Soekarnoputri dan Pak Prabowo adalah hubungan yang baik, saling menghormati.
Dan juga memiliki kesejarahan yang panjang.
Sehingga tentu saja ini menjadi suatu landasan yang baik.
Ya, di dalam membangun bangsa dan negara ke depan.
Ya, dalam momentum yang tepat ya, setelah agenda-agenda partai dijalankan, pertemuan akan dapat dijalankan.
Kita kan punya agenda-agenda nasional di mana para pemimpin bisa bertemu bersama.
Misalnya ada spirit 17 Agustus dan sebagainya.
Nah, tentu saja komunikasi selama ini.
Dengan Partai Gerindra misalnya, itu dapat berjalan dengan baik.
Di dalam pelaksanaan pilkada misalnya kami berkomunikasi dengan Gerindra, dengan Partai Golkar, dengan Partai Amanat Nasional, dengan PKB.
Dan hampir seluruh partai kami melakukan komunikasi politik tidak ada batas.
Jadi apa yang terjadi di dalam dinamika politik di tingkat nasional itu juga diwarnai oleh apa yang terjadi di daerah di mana hampir seluruh partai saat ini berkonsentrasi pada pelaksanaan pilkada.